Anda menyaksikan program Pulang Kampung Gomudik Update bersama saya Rifana Pratiwi.
Dan untuk mengetahui informasi terkini arus mudik, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Puti Fanfudi di Pelabuhan Ciwandan Cilegon, Banten.
Putih, bagaimana situasi arus mudik di
Pelabuhan Ciwandan pada sore hari ini, apakah terlihat peningkatan jumlah penumpang?
Ataupun pemudik yang akan meninggalkan tempat Anda melaporkan saat ini? Silakan.
Selamat sore, Rifana dan juga pemirsa.
Semakin hari semakin mendekati hari H Lebaran.
Ini pemudik di Pelabuhan Ciwandan khususnya semakin banyak.
Kemarin pada tanggal 19 April ini jumlah seluruhan pemudik dalam satu hari.

Tetapi pada hari ini sampai pukul 12 siang tadi jumlahnya sudah lebih.
Yaitu 25.000 kendaraan bermotor.
Artinya semakin sore ini juga akan ada penambahan pemudik motor.
Dan tidak menutup kemungkinan akan menembus angka 30.000 hingga pada malam hari ini.
Dan Rifana dan juga pemirsa, memang suasana mudik di Pelabuhan Ciwandan ini cukup ramai.
Cukup dipadati kendaraan.
Jika hari-hari biasanya yang terpenuhi oleh pemotor.
Pada buffer motor di Pelabuhan Ciwandan ini hanya dua kolom.
Tetapi pada hari ini sudah mencapai 3 sampai 4 kolom.
Artinya memang jumlah pemudik pada siang hari yang biasanya lebih lengang.
Pada sore hari ini atau pada hari ini lebih padat dari hari-hari biasanya.
Tetapi kondisi ini lebih lengang dibandingkan dengan kondisi arus mudik pada malam hari di Pelabuhan Ciwandan.
Pada hari-hari sebelumnya, tidak hanya pada malam semalam.
Rifana juga pemirsa, yang sempat terjadi antri panjang.
Yang mengular sampai dengan
Pintu masuk Pelabuhan Ciwandan.
Jadi jalan raya di pintu masuk Pelabuhan Ciwandan ini sempat ditutup.
Karena penuhnya kendaraan bermotor yang mengantri untuk masuk ke buffer motor.
Dan juga melanjutkan perjalanan ke dermaga untuk masuk ke kapal yang akan membawa mereka ke Pelabuhan Bakauheni, Lampung.
Dan juga Rifana juga pemirsa, tadi saya melihat kalau
Kalau siang hari lebih banyak pemudik motor yang membawa keluarga mereka.
atau anak anak mereka yang berusia masih sekolah sekolah dan juga pemudik motor yang membawa keluarga mereka
5 tahun atau di bawah itu.
Tapi pada malam hari pemudik motor yang membawa keluarga ini lebih sedikit.
Tadi saya sempat berbincang dengan mereka bahwa alasan mereka membawa.
Atau alasan mereka untuk mudik pada siang hari dengan membawa anak-anak.
Karena kondisi kesehatan yang dikhawatirkan jika mudik pada malam hari justru akan membuat anak-anak mereka sakit.
Karena kondisi kesehatan lebih rentan jika terkena angin malam akan lebih rentan untuk terkena demam ataupun batuk seperti itu.
Pada siang hari ini merupakan hari aktif mereka.
Sehingga mereka lebih nyaman atau lebih percaya diri untuk membawa anak mereka mudik pada malam hari.
Meskipun cuaca pada hari ini cukup terik, Rifana.
Hawanya juga panas, kemudian anginnya juga sedikit.
Sehingga memang ini membuat kenyamanan para pemudik motor.
Tadi ada dari Cilegon, ada dari Jakarta juga, ada dari Bekasi.
Mereka harus membawa atau mengemudikan motor mereka berjam-jam.
Di bawah terik matahari yang panas untuk sampai di Pelabuhan Ciwandan pada sore hari ini.
Dan juga untuk mengatasi itu supaya mereka tetap selamat sampai tujuan.
Mereka ini mengambil waktu istirahat lebih banyak.
Misalnya 1 jam sekali atau 2 jam sekali.
Sehingga tidak memaksakan kondisi fisik mereka yang sudah mulai lelah.
Seperti itu untuk terus melanjutkan perjalanan.
Jadi mereka tidak menargetkan waktu sampai kapan mereka akan pulang.

Berusaha sebisa mungkin untuk bisa sampai rumah secepatnya.
Oleh karena itu, jadi salah satu alasan juga mereka memilih mudik pada siang hari.
Karena antrian pada malam hari ini lebih padat.
Dan juga waktu tunggu kapal lebih lama.
Pada siang hari ini waktu tunggunya beragam.
Jika beruntung bisa hanya 5 menit sampai 10 menit.
Tetapi normalnya atau umumnya ini waktu tunggu mereka 15 sampai 30 menit.
Dan juga jika mereka sudah kurang beruntung, bisa dibilang seperti itu.
Waktu tunggunya bisa 1 jam.
Sampai 2 jam.
Karena memang jumlah kapal yang terbatas yang beroperasi.
Untuk membawa mereka ke pelabuhan Bakauheni Lampung.
Oke, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Puti Fanfudi.
Atas laporan lengkap Anda dari Cilegon, Banten.
Selamat bertugas kembali dan tetap jaga kesehatan di arus mudik ini.
Demikian Pulang Kampung Gomudik Update.
Bagi Anda yang tengah mudik, selalu berhati-hati di jalan. Saya Rifana Pratiwi.
Selamat sore dan sampai jumpa di Pulang Kampung Go Mudik Update.
Pukul 17 waktu Indonesia Barat nanti.